Sebuah ruang berkas di lantai 2 Polres Metro Jakarta Barat Jumat malam terbakar.
Petugas masih menyelidiki penyebab terjadinya kebakaran.
Petugas berusaha memadamkan api yang membakar Polres Metro Jakarta Barat pada Jumat malam.
Api berasal dari ruang arsip Satuan Narkoba yang berada di lantai 2.
Unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk membantu pemadaman api.
Saat terjadi kebakaran, ruangan dalam kondisi kosong.
Di situ ada api langsung nyala. Di mana, Bang? Di ruang.
Di lantai berapa?
Apinya besar tadi, Mas?
Ya cukup lumayan lah, Mas.
Ada ledakan nggak?
Nggak ada sih, Mas.
Akibat apa sih kebakarannya?
Wah, saya kurang tahu juga ya kalau ledakannya.
Yang penting sih ada api sih.
Yang terbakar apa aja, Mas?
Sih belakang ruangan doang sih saya lihat, Mas.